Kuasa hukum Prabowo Sandi Bambang Wijoyanto menilai Komisi Pemilihan Umum bersikap arogan.
Dalam persidangan sengketa pemilihan presiden 2019 di Mahkamah Konstitusi.
Dalam sidang Jumat lalu, giliran pasangan calon nomor urut 01 sebagai pihak terkait menghadirkan saksi dan ahli.
Kita saksikan kembali keseruan sidang sengketa Pilpres beberapa hari lalu.
Sebelum sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi dimulai Jumat pagi,
Kuasa hukum Prabowo Sandi Bambang Wijoyanto menanggapi langkah Komisi Pemilihan Umum.
Yang enggan menghadirkan saksi fakta dalam persidangan sebelumnya.
Saya ingin membuktikan sekecil apa pun kemungkinan untuk melihat kecurangan itu kita buktikan.
Kalau teman-teman itu sedang menunjukkan kesombongannya.
Dan kalau soal kesombongan, ini bukan soal yang biasa.
Fir'aun dulu juga sombong.
Jadi kalau belajar kesombongan, zaman Firaun udah ada gitu.
Dalam kesempatan yang sama, BW menganggap hakim konstitusi tidak profesional di muka sidang.
Dalam menanggapi gugatan Prabowo Sandi terkait dengan situng yang digunakan KPU.
Agar publik mengetahui perkembangan perolehan suara.
Sidang Jumat pagi, pasangan calon presiden nomor urut 01 sebagai pihak terkait menghadirkan dua saksi dan dua ahli.
Salah satu saksi yang hadir adalah Profesor Dr. Edi Omar Hiariej.
Ahli hukum pidana dari Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Edi Hiariej pernah menjadi ahli dalam beberapa persidangan yang menjadi sorotan publik.
Di antaranya kasus pembunuhan dengan menggunakan kopi bersianida.
Dan sidang penodaan agama yang menimpa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dua ahli yang akan dihadirkan pada hari ini adalah Profesor Dr. Edi Hiariej.
Dari Universitas Gadjah Mada dan kemudian satu lagi Dr. Heru Widodo.
Di bidang hukum pemilu, ya khususnya berkaitan dengan TSM. Latar belakang saksinya akan menerangkan pertama adalah terkait dengan Iya, rekapitulasi. Rekap, saksi rekap.

Sidang sengketa pemilihan presiden 2019 yang telah memasuki hari kelima dengan agenda mendengarkan keterangan.
Saksi dan ahli pihak terkait Jokowi Ma'ruf masih berjalan di Mahkamah Konstitusi.
Sebelumnya kubu Prabowo Sandi sebagai pihak pemohon.
Telah menghadirkan 14 saksi dan dua ahli.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Proses demokrasi yang berjalan panjang menuai kontroversi hingga penghujung kisahnya.
Membaca perjalanan prosesnya yang cukup menyita perhatian publik.
Apakah narasi yang dikemukakan masih sama?
Dan apakah ada peluang bagi bersatunya dua kubu?
Dalam menatap masa depan Indonesia.
Lalu seberapa bijak para elit politik di masing-masing kubu ini?
Menghadapi dualisme argumen yang menjadi penentu keputusan sebagai pemimpin negeri.
Dan kami akan bahas secara jelas dan mendalam dialog ini bersama dua narasumber kami.
Yang sudah hadir malam ini.
Bang Rasman Arief Nasution dari TKN Jokowi Ma'ruf.
Bang Rasman, terima kasih, selamat malam.
Sudah hadir malam ini.
Juga yang tidak perlu saya kenalkan saya.
Bang Andre Rosiade, BPN Prabowo Sandi.
terima kasih bang andri
Sudah hadir malam ini. Ya, selamat malam Mas Ferdi.
Oke, sebelum kita mengelaborasi tentang topik kita malam ini.
Saya ingin memperlihatkan dulu ada beberapa cuplikan playout ya.
Oke, kita akan dengarkan beberapa cuplikan yang kita ambil dari sidang kemarin nih.
Ada satu slide yang mengatakan bahwa kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Itu materi siapa?
Dan ini ditayangkan pada saat Bapak Moeldoko kalau tidak salah.
Bapak Moeldoko ya.
Ya, yang satunya, bukan yang ini.
Itu ada kata kunci, ada 7 provinsi dan yang akan menjadi penentu kemenangan.
Terus di sana juga ada, saya sebelum saya masuk lagi.
Ini kan salah satu presentasi dari salah satu narasumber.
Saja narasumber yang lain yang ada dalam training itu?
Oh ya, saya jadi ingat ada satu lagi yang sangat bagi saya sangat memukau, materinya sangat bagus.
Mirip materi ini, banyak statistiknya juga, itu dari Gubernur Jawa Tengah.
Latihan, Anda diberikan materi ini oleh salah seorang narasumber.
Nah, tolong Anda jelaskan, kira-kira ini sebuah wacana akademik.
Ataukah ini sesuatu yang fakta terjadi yang Anda ikuti?
Ini materi kan banyak sebetulnya. Saya
Saya mengambil dua saja yang bagi saya mengganggu nilai-nilai demokrasi.
Iya, Mas, makanya saya tanyakan, kalau Anda menjelaskan kayak begini, ini kan opini.
Maaf yang mulia, ini adalah materi bukan opini.
Iya, saya jelaskan ini materi.
Tapi ini kan harus dihubungkan dengan kasus konkret karena ini kan saksi fakta.
Dia mendapatkan fakta inilah. Sudah,
Saya bertanya kepada yang bersangkutan, biar dia yang menjawab. Silakan.
Oke. Ini materi ini diberikan, lalu apakah peserta itu diajarkan untuk melakukan kecurangan?
Tentu tidak, Baginda maaf yang mulia.
Secara teknis tidak pernah diajarkan untuk melakukan ini.
Untuk materi ini.
Saudara tadi menjelaskan ada tokoh-tokoh yang hadir ya di dalam acara tersebut.
Ya, ada tokoh-tokoh, ada Pak Moeldoko, ada, betul ya, ada Pak Moeldoko ya.
Jabatan beliau apa ya?
Yang saudara tahu?
Apakah ada jabatan publik dia?
Jabatan saat
Jabatan di negara itu, di publik ya, ada jabatan.
Yang saya tahu beliau mantan Panglima.
Kalau sekarang kurang tahu persisnya.
Oh, tidak tahu persis. Oke.
Kemudian Pak Hasto disebutkan juga apa jabatan publik apakah ada atau tidak ada?
Beliau jabatan yang saya tahu beliau pembesar PDIP.
Jabatan publiknya tidak ada, DPR atau apa begitu?
Yang saya tahu beliau pembesar PDI.
Kemudian disebutkan Pak Ganjar Pranowo.
Beliau ada jabatan publiknya?
Beliau Gubernur Jawa Tengah.
Itu slide pertama yang disampaikan oleh saksi sebelumnya dari pihak kami.
Itu slide pertamanya adalah kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Kalau dalam ilmu public speaking atau debate, kalau kita membuat opening statement seperti itu,
Opening statement itu adalah
Konstruksi yang mau kita sampaikan.
Apakah seperti itu yang Anda maksudkan?
Jadi pada saat penyusunan dulu, situasinya tidak seserius ini sebetulnya.
Jadi saya ceritakan begini.
Jadi kira-kira filosofinya itu begini.
Anda batuk, mau batuk kering, batuknya minum Konidin.
Jadi ini kecurangan.
Jadi dalam pemilu itu ada kecurangan.
Jenisnya kecurangan sebelum, kecurangan hari H, kecurangan pasca pemilu.
Dan itu harus kalian antisipasi.
Pakai aplikasi yang namanya Jamin.
Jadi filosofinya waktu itu sederhana.
Runtutan materi itu disampaikan agar apa? Peserta memahami bahwa.
Dengan cara pengorganisasian saksi.
Dibantu dengan aplikasi Jamin.
Maka akan tercipta pemilu yang terhindar dari kecurangan.
Kalau dibalik bahaya.
Dalam kesaksian yang lalu dikatakan bahwasanya.
Kalau aparat ya, aparat itu atau pejabat netral itu apa gunanya?
Itu netralitas menurut Pak Gubernur yang saudara ketahui ketika itu.
Karena saudara panitia apa?
Mohon izin kami luruskan.
Saat itu kami menghadirkan Pak Ganjar bukan sebagai gubernur.
Tetapi sebagai senior.
Pak Ganjar ketika memberikan pelatihan di sana.
Atau apa pun namanya motivator situ.
Apakah ada mengatakan kurang lebih seperti itu?
Kalau aparat netral buat apa?
Tadi hanya begitu.
Itu satu pertanyaan pertama.
Apakah ada membuat pernyataan begitu atau tidak? Itu dulu satu.
Yang kedua, bagaimana saudara memahami pernyataan
Itu yang ditanyakan oleh pemohon.
Yang pertama dulu, ada apa tidak pernyataan itu?
Pernyataan persisnya lupa.
Yang kira-kira seperti apa pernyataan yang ada?
Kalau saya memahami sebagai tadi itu saksi adalah aparat.
Karena itu harus berjuang, gitu. Itu saya memahami.
Kalau begitu saudara harus tegas, pernyataan yang bunyinya seperti itu ada atau tidak?
Yang tegas untuk.
Mengatakan kalau aparat netral buat apa?
Ada yang tegas seperti itu enggak?
Kalau diksinya seperti itu, saya kurang apa namanya?
Kalau saudara tidak tahu atau lupa, itu katakan tidak tahu, tidak ada atau lupa, supaya jelas. Ingat persis.
Karena ini berkaitan dengan diksi, Yang Mulia.
Konteksnya adalah saya selaku TKN memberikan apa itu penekanan atau pembekalan kepada para saksi.
Kepada para saksi.
Intinya adalah supaya para saksi itu lebih waspada.
Saya katakan ya, dalam sebuah demokrasi yang mengedepankan kebebasan,
Itu apa saja bisa terjadi, termasuk juga kecurangan bisa terjadi.
Untuk itu kalian para saksi harus bekerja sungguh-sungguh.
Berikutnya kalian harus militan, jangan banyak meninggalkan tempat.
Bahkan sampai yang pakai kacamata saya tegaskan.
Kalian yang menggunakan kacamata supaya maju ke depan agar
Sungguh-sungguh memahami ya, apa yang sedang dikerjakan oleh para penghitung suara itu.
Yang sedang merekap.
Nah, itulah konteksnya seperti itu.
Jadi tidak ada saya mengajarkan mereka untuk berlaku curang dalam.
Sebuah demokrasi kecurangan adalah hal yang wajar.
Itu sebuah pelintiran yang ngawur gitu ya.
Enggak, konteksnya tidak seperti itu.
Kita baru saja mendengarkan beberapa apa ya.
Kutipan kutipan kesaksian dari beberapa orang saksi fakta.
Yang terjadi pada saat sidang beberapa waktu lalu di MK.
Yang ingin saya tanyakan adalah.
Yang menjadi menarik kemudian.
Ada narasi kecurangan yang juga masih terus digoreng begitu ya.
Khususnya tentang bagaimana yang disampaikan oleh para saksi tadi.
Sebenarnya ini kan hanya soal interpretasi.
Kalau Bang Andre sendiri melihat ini adalah fakta begitu.
Bukan hanya sekedar interpretasi.
Dalam kesaksian Anas, ponakannya Prof Mahfud ya.
Itu menyatakan bahwa.
Hasto, Sekjen PDI Perjuangan.
Itu memberikan materi agar melakukan stigmatisasi ya.
Kepada 02 didukung oleh Islam radikal.
Lalu pendukung khilafah.
Karena ini disusun.
Jadi kami anggap TOT itu adalah terindikasi ada permufakatan curang.
Karena itu terindikasi itu.
Lalu ada pemberian materi itu.
Hampir di seluruh kantong non muslim.
Pak Prabowo kalah telak.
Di Kampung Barasman ini, Sumatera Utara.
Di daerah non muslim.
Di NTT, di Bali, Sulawesi Utara, Papua.
Pak Jokowi menang telak.
Didukung radikalis Islam radikal.
Anti Pancasila, pendukung khilafah.
Akhirnya ketakutanlah non muslim untuk memilih Pak Prabowo dan Mas Sandi.
Itu satu ya.
Optimalisasi program Pak Jokowi.
Kita pergi ke XX1.
Bayar tuh kalau premier 100 ribu.
Biaska 50 ribu.
Kita bayar tiket harus kita nonton.
Sebelum film ditonton.
Kita lihat muka Pak Jokowi.
Cerita bendungan, jalan, itu contoh fakta.
Lalu yang ketiga contoh.
Bagaimana Pulau Sumatera harus kita kuasai ya.
Khususnya Sumatera Barat, Sumatera Selatan, Riau gitu gitu.
Karena kepala daerahnya harus diberikan akses kepada logistik.
Dan juga akses kepada aparat.
Bayangkan saja di kampung saya, dapil saya itu Sumatera Barat.
Mayoritas kepala daerahnya pendukung Pak Jokowi.
Tapi alhamdulillah kami pemilih akal sehat.
Sehingga tetap menang.
Tapi yang paling penting Ganjar Pranowo.
Ya, dalam kesaksian Anas juga.
Mas Ganjar bilang.
Untuk apa aparat netral?
Dan faktanya Jawa Tengah.
Provinsi Jawa Tengah Pak Jokowi menang telak.
Bahkan patut diduga Kapolda Jawa Tengah.
Yang dulu waktu zaman pemilu.
Sekarang sudah promosi jadi bintang 3.
Oke, tapi itu kan yang tersirat dimaknai begitu.
Padahal kan sebenarnya.
Itu sudah dikonfirmasi oleh saksi yang kedua.
Begitu bahwa itu hanya judul besar saja.
Loh, itu terkonfirmasi.
Waktu datang Anas Nasikin.
Yang Konidin ini kan.
Yang temannya Bang Rasman dari PKB.
Bom bunuh diri itu di situ.
Dia mengkonfirmasi betul, bahkan dia bilang.
Acara ini tidak dihadiri Pak Jokowi.
Jadi banyak kebohongan-kebohongan terungkap.
Jadi permufakatan curang.
Terindikasi dibangun di TOT yang ada di Kelapa Gading.
Itu satu ya. Oke.
Kesaksian sidang ini juga.
Di mana saksi saksi kami juga berhasil.
Menunjukkan bahwa DPT siluman.
Saksi ahli kami Jaswar Koto dan Idam.
Itu berhasil menunjukkan bahwa.
Ini loh DPT curang itu.
DPT Suleman itu.
KPU tidak mampu menghadirkan alat bukti C3.
Kita tahan sampai di situ.
Itu di sesi berikutnya.
Apakah secara terminologi
Langsung dipahami sedalam itu.
Padahal kan sebenarnya.
Maknanya juga cukup tersurat.
Tidak ada begitu hanya.
Ini kan interpretasi dari Adinda saya.
Apalagi ini mau jadi anggota DPR.
Kan menggebu-gebu kan.
Cukup main di daerah saja.
Kami pun waktu menunjuk jurubicara.
Juga melakukan TOT.
Di situ memang ada bahasa-bahasa.
Bahwa ada kecurangan.
Kalau terjadi dalam alam demokrasi.
Itu hal yang biasa.
Jadi apa yang disampaikan oleh Pak Muldoko itu.
Itu adalah sesuatu hal yang biasa.
Dan sudah dikonfirmasi oleh saudara Anas tadi.
Jadi tidak ada di situ hubungannya.
Ada opini publik atau kesepakatan yang kami bangun.
Kalau bahasa hukumnya begitu ya.
Pemufakatan jahat untuk memenangkan sesuatu calon.
Anas 01 nih ya yang mengkonfirmasi ya.
Iya, yang konfirmasikan bahwa itu tidak ada.
Bahwa yang ada itu.
Tadi juga kan Pak Muldoko juga sudah bicara.
Bahwa dia mengatakan.
Memang dia memberikan sebagai narasumber.
Tapi tidak untuk menyuruh orang berbuat curang.
Agar kecurangan-kecurangan itu tidak terjadi.
Nah, kemudian yang kedua.
Menarik apa yang disampaikan Adinda Andre.
Siapa yang diuntungkan dalam konsep khilafah-khilafah ini?
Justru yang menggiring opini publik.
Dan yang nampak di masyarakat.
Adalah bahwa terjadi benturan.
Terjadi gesekan yang secara sengaja atau tidak sengaja.
Bahwa untuk Prabowo Sandi.
Itu orientasinya muslim.
Itu diorientasikan bukan muslim.
Terbukti dari ijtima.
sudah terkotak begitu
Dan itu sudah di ijtima ulama.
Sudah mereka lakukan.
Padahal ijtima ulama itu Anda harus tahu.
Di situ harus para ulama.
Saya sudah katakan berkali-kali.
Al ulama warasatul anbiya.
Tapi Louis di situ ikut gitu.
Tidak semuanya para ulama.
Jadi itu contohnya ijtihad nasional.
Atau ijtihad kebangsaan.
Nah, siapa yang paling dirugikan?
Kalau Andre beranggapan mereka yang dirugikan.
Karena basis-basis Kristen banyak yang memihak kepada Pak Jokowi.
Justru kami yang merasa merasa.

Karena basis basis muslim.
Itu semuanya memang penuh membeludak ke Prabowo Sandi.
Terbukti di Sumatera Barat.
Tempatnya beliau ini.
Yang katanya pemikirannya lebih cerdas dari daerah yang lain.
Dan kalau kami di Sumatera Utara.
Alhamdulillah memang masih menang Pak Jokowi.
Nah, ada pun terhadap Pak Ganjar Pranowo.
Beliau itu kader militan dari PDI Perjuangan.
Jadi kalau ada suara-suara yang digelembungkan.
Jadi narasi-narasi yang dibangun seperti Andre inilah.
Yang sangat berbahaya kalau ini dikeluarkan terus menerus.
Karena itu tanggal 27 ini akan terjawab.
tidak jadi dua puluh delapan kan dua puluh tujuh
Jangan nanti dicurigai.
Ini kok 27, takut ada demo hari Jumat.
Dari situ akan kelihatan bahwa yang akan menang itu siapa.
Mari kita terima dengan lapang dada.
Mari kita terima dengan lapang dada.
Apa pun putusan MK.
Karena sifatnya final and.
Binding. Seketika.
Dan berlaku.
Dan mengikat begitu ya?
Oke, kita kunci sampai di sana.

Kita bisa menebak-nebak apa yang terjadi dalam rapat.
Hakim ini kira-kira apa nih yang.
Akan kembali lagi Layar Demokrasi.
Sesaat lagi.
Luar biasa. Oke.
Kita kembali di diskusi kita malam hari ini.
Tadi Bang Andre dan Bang Rasman sudah menyampaikan ya.
Bagaimana kemudian penafsiran atau interpretasi dari kecurangan adalah bagian dari demokrasi.
Tapi selanjutnya gini.
Kan masing masing argumennya sudah diperkuat dengan saksi fakta, saksi ahli, dan bukti.
Seberapa kuat sih sebenarnya kalau kemudian dalil dalil dalam persidangan itu juga akan memenangkan salah satu pihak?
Begitu. Bang Rasman dulu. Iya.
Dari justru saya melihat ya.
Ini ada dua hal yang paling serius dalam persidangan itu kita ikuti.
Pertama untuk saksi fakta.
Saksi fakta yang dihadirkan oleh kubu dua.
Menurut saya banyak yang tidak sinkron dengan fakta di lapangan.
Poin yang kedua.
Saksi ahli mereka memang jago.
Terutama Pak Koto itu.
Tidak sinkronnya penjelasan ahli.
Dengan fakta ini menjadi berubah suasananya.
Saksi fakta artinya tidak merasakan, tidak melihat, tidak mendengarkan secara langsung.
Satu orang anak dari Batubara, Sumatera Utara.
Nah, di sana dia itu ternyata seorang terdakwa.
Kemudian berangkat ke Jakarta mendampingi ibunya.
Ya, Rahmat Syah ya.
Tiba-tiba sampai di sini menjadi saksi.
Nah, dan dia sendiri pun kebingungan gitu.
Nah, ini hal-hal yang seperti ini terbentuk.
Jadi saya lihat memang.
Kecuali Bambang Wijayanto yang.
Agak sedikit emosional.
Dan seolah olah bisa mengatur irama persidangan itu.
Makanya di beberapa kali diingatkan.
Jadi saya pikir bahwa.
Narasi narasi yang dibangun itu.
Saya melihat bahwa tetap.
Pada putusan tanggal

Permohonan dari pihak termohon itu.
Paling kuat ya.
Ada PSU di beberapa tempat saja.
Tidak sampai provinsi lah.
Saya kira per kecamatan atau apa gitu.
Karena melihat keadaan di lapangan.
Itu kemungkinan yang akan terjadi.
Bahwa kemudian di persidangan kemarin.
Saksi-saksi juga ada.
bagaimana anda menjawab ini
kalau kita bicara dengan orang lainnya

Saya bicara terakhir soal saksi ahli kita.
Pak Jaswar Koto dan Idam.
Tapi mendunia ini.
Itu benar benar bisa membuktikan.
Bahwa bagaimana DPT itu memang bermasalah.
Itu semua besar.
Nah, permasalahannya ini DPT ini.
Hampir 17 juta sampai 20 juta.
Nah, permasalahannya sampai di ujung.
KPU tidak bisa menunjukkan form C7 ke kita.
C7 itu padahal tidak dimiliki oleh satu.
Tidak dimiliki 02.
Karena C7 itu setelah selesai pencoblosan.
Perhitungan C77 dimasukin ke dalam kotak.
Karena setuju itu adalah.
Tempat daftar peserta yang.
Orang yang daftar mencoblos.
Dan itu kita butuhkan.
Untuk mencocokkan dengan DPT.
Nah, tapi KPU selalu bilang.
Apa saudara bisa membuktikan kepada pihak kami?
Mereka DPT DPT ini datang memilih 01.
Aneh gitu loh.
Kalau kami bisa mengetahui.
Bang Ferdi milih 01 dan.
Berarti pemilu tidak jurdil dan luber.
Itu bisa dibuktikan dengan mencocokkan C1.
DPT yang bermasalah ini dengan C7.
Dan C7 ini, alat bukti C7 ini.
Tidak pernah diserahkan.
Oleh KPU kepada Mahkamah Konstitusi.
Kami sudah minta untuk mencocokkan itu.
Tapi kan pembuktian saat sidang kemarin.
Ahli kami secara sah meyakinkan.
Pak Jaswar Koto dan Saudara Idam.
Berhasil membuktikan DPT bermasalah.
NIK. Kalau perlu coba bikin layar demokrasi.
Biar presentasi 1 jam di sini.
Kalau mau saya datangin besok.
Jadi biar pemirsa CNN bisa menyaksikan.
DPT tadi di salah satu TV swasta.
Sudah kami datangkan.
Kalau mau kita datangkan di CNN.
Kita buktikan bahwa memang.
DPT ini bermasalah.
Kalau CNN ingin mendalami.
Biar publik tahu nih.
Batas waktu bersaksi.
Saksi ahli itu dibatasi 10 menit.
Tidak cukup waktunya.
Tapi kalau CNN mau fasilitasi.
Dia lahir dari demokrasi.
Atau di Prime News.
Saksi yang kemarin hadir itu bagaimana?
Maksudnya kan ada beberapa itu yang.
Mengatakan tidak tahu.
Ada beberapa yang.
Saksi Idam misalnya.
Juga mengatakan bahwa dia tidak.
Tidak mewakili kampungnya sendiri.
Bahwa dia melihat secara Indonesia.
Padahal itu kan.
Aturan mainnya tidak begitu.
Dia kan saksi ahli yang mendata.
Jadi bukan meneliti kampungnya.
Dia kita datangkan bersama Pak Jaswar Koto.
Untuk membuktikan bahwa.
DPT se Indonesia ini bermasalah.
Ada jutaan silumannya.
Kalau DPT bermasalah.
Itu otomatis C6-nya kan banyak kan.
Nah, C6 itu kita mau tahu nih.
Benar-benar dipakai atau enggak?
Makanya kita minta form C7 itu.
Siapa yang datang?
Itu sampai detik akhir.
KPU tidak bisa menyerahkan.
Padahal itu kan ada barang itu.
Kenapa nggak mau diserahkan?
Kenapa gitu loh?
Makanya yang nampak bagi kita adalah.
Saya sudah katakan Pak Koto itu memang keilmuan jago ya.
Tapi untuk membuktikan fakta tidak ada paksa.
Dan majelis tidak memerintahkan.
Kalau majelis memerintahkan mana data itu.
Pasti diserahkan oleh KPU.
Tapi majelis tidak memerintahkan gitu. Dan.
Yang kedua itu yang saya katakan tadi.
Antara saksi dengan saksi ahli.
Fakta dengan ahli.
Itu jauh sekali gitu.
Sehingga tidak nyambung gitu.
Yang mana dia berbicara pada tataran ini?
Mana pada tataran.
Kualitatif dan kuantitatif.
Belum lagi masalah kualitatif dan kuantitatif.
Nah, ini pada aspek kuantitatif.
Mahkamah Konstitusi.

Lebih condong pada aspek kuantitatif.
Dan apa yang mereka sampaikan itu.
Lebih pada aspek kualitatif.
Sementara kuantitatif dengan 16.900.000 perbedaan suara.
Itu agak berat dibuktikan.
Seandainya pun ada.
Yang disetujui oleh Mahkamah Konstitusi.
Maka itu paling PSU di beberapa tempat.
Tingkat kecamatan atau kabupaten.
Tidak sampai provinsi.
Oke, sebegitu percaya diri ya.
Tapi kemudian kita juga akan melihat.
Bagaimana kemudian proses sidang.
Atau penetapan keputusan di MK ini.
Menerima apa pun itu.
Karena sudah dideklarasi juga masing-masing dan.
Dan apakah juga kemudian rekonsiliasi ini.
Juga akan berlangsung.
Kita akan tanyakan langsung nanti ke.
Bang Rasman dan Bang Andre.
Layar Demokrasi akan kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali di diskusi kita malam hari ini.
Kalau tadi kita sudah mendengar.
Bagaimana perspektif masing-masing terhadap.
Dan keterangan saksi.
Dari masing-masing sudah punya.
Narasi narasi tertentu begitu.
Tapi kemudian yang paling pasti adalah.
dua puluh delapan juni ini kita akan menunggu
berubah jadi dua puluh tujuh
Berubah jadi 27 ya. Ini.
Masih harus kita konfirmasi dulu.
Sudah, sudah.
Sudah terkonfirmasi kalau 27 ya.
Juni mulai ba'da zuhur.
jam dua belas tiga puluh kita akan menanti keputusan
Apa yang akan kemudian disampaikan di.
Tapi yang kita ingin sampaikan adalah.
Bagaimana sih sebenarnya membangun.
Nuansa kebatinan yang lebih tenang begitu.
Bang Andre dan.
Berarti saya dong.
Apa sebenarnya yang dipersiapkan dengan.
Momentum-momentum keputusan ini.
Menghadapi keputusan MK tanggal 27 Juni.
Saya sebagai jurubicara Badan Pemenang Nasional.
Prabowo Sandi menyampaikan dua pesan Pak Prabowo.
Untuk seluruh pendukung kami ya.
Pak Prabowo dan Bang Sandi berpesan.
Untuk tidak usah datang ke Mahkamah Konstitusi.
Mari kita serahkan sepenuhnya.
Kepada kuasa hukum kita yang berjuang di sana.
Lalu yang kedua.
Apa pun keputusan MK.
Itu harus kita sikapi dengan sejuk.
Dengan tenang ya.
Tidak perlu kita apa?
Seandainya menolak, marah-marah.
Pak Prabowo dan Mas Sandi sudah menyatakan.
Akan menerima keputusan MK ini.
Kita harus menjaga.
Situasi tetap kondusif.
Kepentingan bangsa dan negara.
Serta keutuhan NKRI.
Harga mati yang harus kita jaga.
Jadi kita akan terima keputusan MK.
Tapi himbauan kita tetap.
Kami menghimbau kepada hakim MK.
Bahwa keputusan yang.
Yang mulia hakim ambil tanggal 27 Juni siang itu.
Itu bukan hanya.
Dipertanggungjawabkan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Tapi pertanggungjawaban ini.
Akan dipertanggungjawabkan oleh.
Ke depan Allah Subhanahu Wa Taala.
Di yaumil akhir nanti.
Di hari akhir.
Hakim-hakim ini yang akan mempertanggungjawabkan.
Kepada Allah Tuhan Yang Maha Esa.
Bahwa keputusan ini.
Apakah sesuai dengan nilai keadilan?
Tidak sesuai dengan kebenaran atau keadilan.
Pertanggung jawabnya bukan di dunia saja.
Bahwa Anda, para yang mulia hakim.
Selain bertanggung jawab kepada seluruh rakyat Indonesia.
Sekali lagi akan bertanggung jawab kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di yaumil akhir.
Itu akan dihitung nanti. Oke.
Berhati-hatilah mengambil keputusan.
Jangan jauh dari nilai keadilan.
jangan jauh dari nilai keadilan
Itu kan kalau normatifnya memang.
Harapan semua pihak begitu.
Tapi kan kemudian kalau ini kita pisahkan juga.
Ini konteksnya ada politik.
Di sana jangan-jangan penjajakan rekonsiliasinya juga.
Ini di luar hakim MK ya.
Saya ingin tegaskan.
Pertama, Pak Prabowo dan Pak Jokowi itu sahabat.
Tidak punya masalah pribadi.
Lalu mereka sudah punya komitmen.
lalu mereka sudah punya komitmen
Apa pun keputusan pemilu.
Siapa menang dan kalah.
Itu tidak akan merubah situasi persahabatan mereka.
Jadi saya rasa.
Publik tidak usah khawatir berlebihan.
Ini kan hanya kompetisi biasa.
Kompetisi sekali 5 tahunan.
Setelah prosesnya selesai.
Di MK dua tokoh ini insya Allah.
Pada saatnya yang pas dan tepat.
Insya Allah akan bertemu.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Tentu ketemu silaturahim.
Bukan bicara politik dagang sapi.
Pak Prabowo dan Gerindra tentu tidak seperti.
Orang lain yang datang butuh panggung.
Untuk 2024 atau datang.
Untuk minta pimpinan MPR, bukan seperti itu.
Yang ada adalah.
Kalaupun nanti ketemu.
Bicara soal bagaimana.
Kita bisa menurunkan tensi.
Lalu bagaimana kita bicara soal.
Kepentingan bangsa dan negara ke depan.
Bukan politik dagang sapi.
Prabowo Subianto. Bang Rasman sejuk sekali kayaknya Bang Andre menyampaikan itu.
Itu harapan kami.
Nah, oleh karena itu maka saya sudah katakan.
Kemarin saya sampaikan juga di media.
Masuklah ke ruang terbuka.
Tertutup dalam hal ini.
Ruang terbuka dalam persidangan.
Sehingga tidak terjadi lagi.
Ada korban-korban jiwa.
Nah, oleh karena itu maka.
Mahkamah Konstitusi nanti.
Apa pun putusannya itu.
Adalah putusan yang terbaik.
Pasti mereka, saya masih ingat.
Masih membacakan satu ayat.
Al-Quran yang mengatakan bahwa.
Untuk mereka itu.
Berlaku adil dan takutlah.
Kepada Allah. Oleh karena itu maka.
Ini di samping.
Keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia.
Tapi juga keadilan.
Di mata Tuhan harus ada.
Karena itu saya setuju dengan Andre.
Benar-benar memutus ini dengan baik.
Karena itu konsep hukum itu kan.
Tegakkan hukum meski langit runtuh sekalipun.
Artinya mereka adalah.
Perwakilan Tuhan. Mereka malaikat.
Di muka bumi yang sekarang.
Sedang dipertaruhkan, diuji.
Keimanannya, diuji kejujuran.
Diuji intelektualitasnya.
Sebagai seorang hakim MK.
Meskipun hakim MK itu mulai banyak sekarang mengatakan.
Oh, yang dari sana kan ada utusan tiga dari.
Presiden, tiga dari
DPR, 3 dari Mahkamah Agung.
Saya berkeyakinan apa pun putusan.
Yang akan diambil nanti.
Tidak akan ada yang berpihak.
Karena kelihatan di situ bagaimana.
Majelis berdebat dengan
Bagaimana majelis.
Berdebat dengan pihak terkait 01.
Bagaimana majelis.
Berdebat dengan KPU.
Dan begitu juga dengan Bawaslu.
Ini gambaran situasi yang terbangun ini.
Maka saya sangat setuju dengan pendapat.
Andre, tidak usah ada yang turun ke jalan.
Lebih baik Anda menonton.
Di televisi bisa Anda lihat saksikan.
Tapi kalau ada turun ke jalan, Anda
Tidak akan lihat apa-apa.
Itu TV juga yang dipersiapkan di luar juga tidak cukup gitu.
Nah, oleh karena itu.
Marilah ini sebuah kedewasaan berbangsa dan bernegara.
Saya sudah melihat bahwa apa yang
Disampaikan saudara Andrea Dinda ini.
Sama sekali sudah mulai mencerminkan.
PAN dan Demokrat itu sudah mulai merapat.
Ini tanda-tanda zaman ini.
PKS dan Gerindra yang akan bertahan.
Tidak ada masalah.
Mau PAN di sana atau mau PAN di sini.
Atau sebaliknya kita akan koalisi.
Pak Jokowi mengatakan di mana pun dapat.
Dilakukan pertemuan. Naik kuda boleh.
Naik MRT boleh, di istana boleh.
Terbuka seterbuka-bukanya.
Tidak ada yang ditutup-tutupi.
Jadi saya kira tanggal 27 insya Allah.
Ini presiden lagi di luar negeri.
Tidak ada yang mengintervensi.
MK tidak mungkin intervensi.
Pak Anwar Usman sudah mengatakan.
Kami tidak takut kepada siapa pun.
Itu pembukaan yang disampaikan ketika membuka sidang pertama.
Saya masih ingat.
Oleh karena itu insya Allah.
Tetapi pada konsep keyakinan, karena memang kami.
Dengan saudara Andre ini berbeda, beliau 02 saya 01.
Insya Allah Pak Jokowi akan tetap menjadi presiden.
Sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Oke, Bang Andre terakhir.
Seterbuka itu bagaimana kemudian ini melihat.
Apa kemudian yang akan dibangun?
Kalau kemudian kemungkinan kemungkinan.
Itu akan ada nanti di tanggal 27.
Ya kalau kita menang.
Tentu kita senang.
Kalaupun akhirnya kita diputus.
Inilah jalan konstitusi yang sudah kita ambil.
Sesuai dengan semangat.
Pak Prabowo dan Bang Sandi sebagai patriot.
Dan negarawan bahwa apa pun.
Prabowo Sandi selalu konstitusional.
Taat terhadap konstitusi.
Dan selalu mengedepankan.
Kepentingan bangsa dan negara.
Di atas kepentingan kelompok.
Tentu insya Allah kita akan terima.
Dan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Tentu akan menghimbau seluruh pendukung untuk tetap tenang.
Kalau seandainya kita diputus kalah.
Tapi insya Allah mudah-mudahan.
Allah yang membolak-balikan hati.
Hakim MK akan memutuskan.
Diskualifikasi 01 dan menetapkan.
Pak Prabowo dan Mas Sandi menjadi presiden Indonesia.
Oke, komitmen itu yang akan kita jaga.
Bersama-sama dan yang paling pasti adalah.
Apa pun kemudian keputusan final.
Dan mengikat itu bisa diterima.
Dengan lapang dada dan legowo ya.
Karena tidak ada lagi nih.
Jenjang-jenjang lain yang akan.
menyelesaikan persoalan ini
Dan setelah ini yang ada adalah merajut kebersamaan. Betul.
Yang pasti jangan ragukan.
Semangat patriotik dan negarawan.
Prabowo dan Sandi.
Siapa pun itu nanti kita akan tunggu tanggal 27.
Bagaimana kemudian hasil dari keputusan.
Mahkamah Konstitusi terhadap hasil.
Sidang sengketa Pilpres 2000.
Layar Demokrasi akan kembali.
Dengan informasi menarik lainnya.